Untuk mengampanyekan pemakaian masker demi mencegah penyebaran COVID-19.
Maskapai Garuda Indonesia pada Kamis petang meluncurkan livery khusus.
Yang menampilkan visual masker di bagian hidung pesawat.
Dan tulisan "Ayo pakai masker" di badan pesawat jenis Airbus A330-900 Neo.
di Hanggar 2 GMF Aero Asia, Cengkareng.
Nantinya, 5 pesawat Garuda Indonesia akan menggunakan desain livery dengan visual masker.
Dengan rincian 3 pesawat untuk rute domestik dan 2 pesawat rute internasional.
Seperti tujuan Singapura atau Jepang.
Selain satu desain livery bergambar masker yang sudah disematkan di pesawat jenis Airbus A330-900 Neo,
Maskapai Garuda Indonesia melalui program bertema Fly Your Design Through the Sky.
Akan menyelenggarakan kompetisi terbuka bagi masyarakat umum.
Untuk membuat desain livery bertema masker untuk empat pesawat lainnya.
Masyarakat yang berminat mengikuti kompetisi desain masker untuk livery tersebut.
Dapat mengakses kanal media sosial resmi Garuda Indonesia.
Belum kita putuskan, tapi yang jelas.
Mestinya kita pasti berikan hadiah lah, tentu saja.
Tapi yang jelas mudah-mudahan ini kan bisa jadi portfolio mereka yang sangat menarik.
Cuma 4 orang loh di Indonesia yang bisa akan dapatkan portfolio ini kan.
Jadi mudah-mudahan itu jauh lebih besar daripada nilai hadiah apa pun.
Selain mengampanyekan pemakaian masker untuk menjamin keamanan kru maupun penumpang.
Dari paparan COVID-19, maskapai Garuda Indonesia melakukan beberapa langkah.
Antara lain memasang sistem penyaring udara HEPA di dalam kabin.
Yang diklaim mampu membunuh 99,97% virus di dalam pesawat.
Setiap pesawat Garuda dilengkapi 4 hingga 8 unit HEPA.
Itu kita tahu adanya yang namanya resirkulasi udara.
Aliran udara dalam kabin.
Itu aliran udaranya itu dari atas ke bawah.
Bukan dari depan ke belakang atau belakang ke depan.
Tapi dari atas langsung ke bawah.
Jadi langsung ke bawah.
Nah, di bawah itu ada yang namanya HEPA filter.
Semua udara yang ke bawah itu disaring oleh HEPA filter.
sembilan puluh sembilan sembilan puluh tujuh persen itu akan tersaring
Jadi semua yang namanya virus, bakteri, mikroba itu akan tersaring dalam filter itu.
Selain itu, pihak maskapai juga memastikan protokol kesehatan di pesawat berjalan optimal.
Seperti melakukan pengaturan jarak antar penumpang.
Penggunaan APD bagi kru yang bertugas.
Penggunaan wadah makanan sekali pakai dengan penyajian tanpa kontak erat.
Serta secara rutin melakukan penyemprotan disinfektan ke armada pesawat setiap hari.
Pada saat sebelum dan sesudah beroperasi.
Edi Dwiryanto, Muhammad Iqbal, Tangerang, Banten.